Kita ke informasi selanjutnya.
Seorang ibu 9 anak di Madiun setiap hari berjalan keliling kota.
Sambil menggendong anaknya yang masih balita untuk menjual becak milik sang suami.
Hal ini terpaksa dilakukan sebab sang suami pergi tanpa kabar sejak 3 minggu lalu.
Tak ingin anak anaknya kelaparan.
Sri Lestari, seorang ibu rumah tangga warga Gang Palapa, Jalan Gajah Mada, Kota Madiun.
Setiap hari berkeliling kota untuk menjual becak milik suaminya.
Sri menyusuri jalanan di Kota Madiun di bawah terik sinar matahari.
Sambil menggendong anaknya Nafisah yang masih berusia 3 tahun.
Sri berjalan berkilo-kilometer sambil mendorong becaknya.
Dengan harapan segera ada orang yang mau membelinya.
Kegiatan ini dilakukan Sri setelah suaminya Muhadi pergi tanpa pamit 3 minggu lalu.
Namun tampaknya rezeki belum menghampiri Sri.
Berkali-kali ia tawarkan becaknya.
Namun belum ada satupun warga yang mau membeli kendaraan roda tiga tersebut.
Melihat kondisi Sri ini, tak sedikit warga yang tersentuh hatinya.
Beberapa warga menolong Sri dengan memberinya minuman.
Ataupun makanan untuk sekedar mengisi perut Sri dan kesembilan anaknya hari itu.
Di Madiun, Sri tinggal bersama enam anaknya.
Sementara dua anak Sri lainnya diasuh saudaranya yang ada di Riau.
Sedangkan anak sulung Sri saat ini sedang menimba ilmu di sebuah pondok pesantren.
Tadi kok nggak sekolah kenapa?
Disuruh jaga adik.
चलो जाता है।
Iya. Terus adik-adik ini dirawatnya
Saat ini untuk memenuhi kebutuhan hidup sehari hari.
Sri hanya mengandalkan bantuan makanan dari tetangga sekitar.
Harapan Sri saat ini tidak terlalu muluk.
Selain berharap becaknya segera laku.
Ia juga berharap suaminya segera pulang agar penderitaannya bersama anak-anaknya bisa sedikit terbantu.